Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mempersiapkan untuk memperpanjang durasi pembelajaran tatap muka atau PTM di sekolah-sekolah.
Aturan ini diperbarui berdasarkan SK Kadisdik DKI nomor 1139 tahun 2021 mulai 17 November mendatang.
Untuk jenjang SMA, PTM yang semula berlangsung 5 jam kini ditambah menjadi 7 jam.
Sementara SMP dari 4 jam menjadi 6 jam, sekolah dasar dari 3 jam menjadi 5 jam.
Dan PAUD dari 2 jam menjadi 3 jam.
Aturan ini dibuat karena angka penularan COVID-19 di DKI yang kian melandai.
Penambahan jam belajar tatap muka itu sangat dibutuhkan untuk guru dan siswa.
Karena dengan tatap muka ini pembelajaran akan lebih menyenangkan.
Kemudian ada interaksi langsung antara siswa dengan guru di kelas.
Dari kapasitas sekolah mulai hari ini.
Namun belum semua sekolah dasar dan sekolah menengah pertama yang menerapkannya.
Setelah Satgas Penanganan COVID dan Pemkot Surabaya memutuskan.
Menaikkan jumlah siswa yang bisa mengikuti PTM.
Sekolah-sekolah ini sudah dinilai layak baik secara sarana maupun cakupan vaksinasinya.
Izin orang tua menjadi syarat mutlak bagi siswa yang mengikuti PTM ini.
Sekolah-sekolah ini masih menunggu penilaian dari Satgas.
Begitu sebaliknya, Surabaya sendiri merupakan kota yang PPKM level 1.
Artinya, beberapa sektor kegiatan masyarakat diperbolehkan.
Namun Surabaya tidak mengambil opsi memaksimalkan batas jumlah yang diizinkan.